Inilah video rekaman CCTV detik-detik saat seorang pria melakukan pencurian telepon genggam.
Di salah satu gerai di Kecamatan Tanggul, Jember, Jawa Timur pada 20 Februari lalu.
Awalnya pelaku berpura-pura akan membeli ponsel. Tanpa curiga, korban memberikan ponsel pada pelaku.
Untuk mencoba fungsi ponsel, dari rekaman CCTV nampak pelaku juga berusaha menunjukkan ponsel.
Pada rekannya. Namun saat penjaga konter lengah, pelaku kabur bersama rekannya yang sudah menunggu.
Penjaga berusaha melakukan pengejaran namun tak membuahkan hasil. Sebuah toko peralatan rumah tangga.
Di Tasikmalaya, Jawa Barat disatroni pencuri Selasa siang. Para pencuri berpura-pura hendak
Membeli barang. Seorang pencuri mengambil dua setrika listrik dan memasukkannya.
Ke dalam rok. Sementara temannya menghalangi pandangan karyawan toko. Dikonfirmasi Rabu siang,
Pemilik toko mengatakan pelaku pencurian diduga merupakan komplotan yang berjumlah sekitar 8
Orang. Korban belum melaporkan kasus ini ke polisi. Komplotan begal yang kerap beraksi dengan menodongkan
Bor mirip senjata api ditangkap Satuan Reskrim Polrestabes Medan. Para pelaku begal ini beraksi di Jalan
Mada, Medan pada Sabtu 11 Februari lalu. Berbekal rekaman CCTV milik warga, polisi menangkap satu dari dua
Tersangka pada 18 Februari. Polisi juga menyita barang bukti mesin bor yang selama ini dijadikan
Senjata untuk mengancam korban. Menurut keterangan polisi, pada Senin malam komplotan ini sudah
Beraksi di sejumlah titik di Kota Medan. Polisi masih memburu tersangka lain yang identitasnya
Sudah diketahui. Tim Liputan CNN.